Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seru.
Sekali diskusi hari ini. Seru sekali. Iya nih, aku jadi bahan bulian. Hey, kita kedatangan orang-orang.
Hebat, orang-orang penting tuh hari ini malam ini. Yang paling gua seneng ya. kali ini Kita kedatangan Bapak Arya Bima. Siapa tuh, Tok? Tepuk tangan dulu.
Tadi saya sempat nanya ke tim kreatif gitu, kok bisa undang Bapak Aria Bima?
Bilang ketukar sama Bima Arya. Aduh, padahal tim kreatif udah bilang jangan bilang-bilang, saya bilang di sini. Mohon maaf.
Deket soalnya namanya ya. Betul. Kalau kau suka sama Bang Arya Bima, kalau aku tuh suka sama Bang
Andri Rusia. Bisa aja. Gubernur Sumatera Barat. Wah, nggak cuman itu, Pak. Di
Di sosial media kalau kita perhatikan sekarang ya, ih sering banget viral banget. Wih. Semuanya tuh ngomongin.
Tabung gas. Tabung gas. Di mana ada daerah langka tabung gas, orang lapor ke Bang Andre, langsung ada. Langsung.
Ada di situ. Mohon maaf Bang, sekarang distributor Bang. Cepet gitu kayaknya aksesnya. Kita nggak siap gitu Bang kalau misalnya Abang tiba-tiba tempel baliho.
Gede-gede, Andre Rosiade, tukar gas di saya aja. Sedia tabung gas. Gitu gitu. Ya. Siapa? Bisa jadi malah jadi taktik marketing ya. Bisa jadi.
Tapi kita juga nggak kelupaan, kita ada Bapak Ahmad Doli. Ini. Ih, mantap nih. Mohon maaf Pak mau nanya.
KIB masih ada, Pak? Masih ada, Pak. Masih. Soalnya bukan apa-apa nih, Pak. Semenjak P3 dukung Pak Ganjar, kita jadi bingung. Lain-lain putus. Ini
KIB tuh B-nya masih bersatu apa udah bubar? Bersatu. Masih bersatu, masih bersatu Alhamdulillah kalau masih bersatu. Karena udah bahas semua, aku juga paling
Favorit adalah Mas Umam. Wih. Jangan, hati-hati deh. Profesor.
Profesor, dosen, pengamat politik. Tapi mohon maaf Pak, kita nggak nemu materi tentang Mas Umam.
Nyari sensasi nggak ada. Berarti sudah steril. Iya, soalnya Mas Umam tuh dia politik, dia pengamat politik yang lurus.
Gitu, dosen yang lurus. Emang ada yang enggak? Ada satu yang menghina presiden, yuk lanjut.
Lo nggak bisa ninggalin gitu dong. Kasih tahu lah siapa dosen yang menghina presiden. Nggak enak disebut.
Di sini masa aku nyebut Rocky Gerung ya lanjut. Tapi kalau kita ngomongin hari ini temanya adalah
Golkar pilih Prabowo atau Ganjar? Atau pilihannya atau. Atau, pilihannya atau. Tapi ada yang menarik loh. Kalau
Misalnya kita perhatikan sebagai rakyat biasa nih, bapak-bapak. Kayaknya nih Golkar ini punya
Kekuatan magic, punya kekuatan ajaib. Karena dari tahun ke tahun semua yang berkoalisi dengan
Golkar, semua yang didukung dengan Golkar, itu tuh kayaknya tuh capresnya menang gitu. Dari tahun ke
Tahun. 2014 enggak. Oh iya, mohon maaf Pak Prabowo. Kayaknya emang berat 2014. Pak, lu risetnya salah nih. Emang agak berat itu kayaknya. Tapi nanti diulang.
2024 insya Allah menang.
Nah, insya Allah menang. Ya.
Jangan-jangan syarat jadi presiden di Indonesia itu ada tiga.
Berprestasi, elektabilitas tinggi, didukung Golkar.
Siapa tahu.
Itu syarat untuk jadi presiden.
syarat jadi presiden
Karena ya kondisi sekarang ini ketika Golkar bingung menentukan pilihannya itu tuh bikin kita bingung juga.
Saya pernah baca berita gitu.
Ketika ditanya sama wartawan, Pak Airlangga dia bilang gitu.
Coba saya tanya Pak Zulhas dulu ya.
Setiap kali ditanya mau dukung siapa?
Betul, ditanya Pak Ganjar atau Pak Prabowo.
Saya tanya Pak Zulhas dulu ya.
Maksudnya ini kan kasihan Pak Zulhasnya gitu.
Jadi banyak pertanyaan dari Pak Erlangga.
Baru bangun kayak aduh nanya lagi nih orang.
Jadi banyak ya.
Dan juga nih ya, kalau kayak gini kan ke sana Golkar itu terutama Pak Airlangga jadi kayak cowok-cowok takut komitmen.
Ya, yang ceweknya di mana-mana banyak.
Terus ketika cewek nanya, kita ini sebenarnya apa sih?
Terus jawabnya, coba tanya Pak Zulhas dulu ya.
Jadinya bingung, jadi bingung.
Kalau gitu kita terima kasih.
Oke, terima kasih sekali teman-teman dari Komisi co, Aldo dan juga Duto.
Semoga setelah sentilan-sentilan ini Partai Golkar bisa menentukan pilihan ya.
Mau ke koalisinya Mas Ganjar atau koalisinya Pak Prabowo.
Jadi beringin gak goyang-goyang lagi gitu.
Terima kasih penampilan dari teman-teman Komisi co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir di studio.
Dan kita akan ketemu Senin depan.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.